Ratusan warga desa Kedawang mengambil paksa jenazah probable COVID-19 dari
RSUD Dr. R. Sudarsono, Kota Pasuruan, Jawa Timur, Sabtu sore. Warga langsung mengambil jenazah.
Dan membawanya keluar rumah sakit. Jenazah lalu dinaikkan ke mobil pickup yang sudah menunggu.
Di depan rumah sakit. Petugas keamanan dari TNI Polri yang berjaga di lokasi pun tidak
Berdaya karena banyaknya massa. Pelaksana tugas Direktur RSUD Dr. R. Sudarsono Kota Pasuruan Tina
Suliastini saat dihubungi melalui telepon seluler yang menjelaskan pasien meninggal tersebut masuk
Ke rumah sakit Sabtu pagi dengan keluhan sesak nafas dan batuk. Hasil pemeriksaan menunjukkan
Terjadi infeksi paru-paru. Setelah dilakukan rapid test, hasilnya reaktif. Sudah dilakukan rapid test, hasilnya reaktif. Iya. Kemudian kan pemulasarannya kan meninggal, pemulasarannya kan harus secara protokol yang kesehatan yang COVID, tapi keluarga menolak.
Tina menambahkan pihak rumah sakit langsung menindaklanjuti dengan melakukan tes swab.
Pada pasien meninggal tersebut dan tengah menunggu hasilnya. Irsa Priyongko, Pasuruan, Jawa Timur.